Ibu sekaligus istri dua jenazah yang ditemukan telah menjadi kerangka di Cimahi, Jawa Barat.
Masih menjalani pemeriksaan di Polsek Cimahi Selatan.
Kepada petugas, ia mengaku yakin kedua jenazah tersebut akan hidup kembali.
Penemuan dua jenazah ayah dan anak sempat menghebohkan warga Gang Nusa Indah.
Kelurahan Melong Asih, Kota Cimahi pada Selasa lalu.
Neneng Hatijah, istri sekaligus ibu dari jenazah tersebut,
Masih dalam pemeriksaan petugas kepolisian sektor Cimahi Selatan.
Kepada petugas kepolisian, Neneng menuturkan alasannya tidak menguburkan jenazah Hanung dan juga Hera.
Neneng merasa mendapat hidayah untuk merawat kedua jasad tersebut.
Ia juga meyakini suami dan anaknya akan menjalani kehidupan yang kedua.
Dari keterangan Bu Neneng dapat kami sampaikan bahwa penjelasannya.
Beliau tidak menguburkan, memakamkan jenazah.
Atau tidak memberitahu kepada warga masyarakat tentang kematian suaminya dan anaknya tersebut.
Karena dapat hidayah dari Allah SWT melalui malaikat.
Bahwa katanya jenazah tidak boleh dimakamkan karena akan hidup kembali pada waktunya.
Untuk menjalani kehidupan yang kedua.
Sebuah keluarga menyimpan dua kerangka utuh ayah dan juga anak di Cimahi, Jawa Barat.
Kita akan bergabung dengan Arta Bima dari Cimahi, Jawa Barat saat ini.
Arta, jadi apa sebenarnya motif penyimpanan kerangka utuh yang terjadi di Cimahi, Jawa Barat?
Dari yang Anda pantau, Anda ada di rumah ataupun di lokasi tempat kejadian saat ini.
Seperti apa sebenarnya motifnya dan bagaimana tindak lanjutnya saat ini?
Baik Reinhardt, sebelumnya kita akan mereview sedikit soal kronologi kejadian.
Jadi penemuan kerangka dua jenazah ini berawal dari petugas sensus dari Kecamatan Cimahi.
Untuk melakukan sensus kesehatan di rumah milik Neneng Hatijah di
Nusa Indah nomor 6 Cimahi Selatan. Dan ketika itu petugas sensus itu merasa ada tidak wajar ketika tidak diperbolehkan masuk ke dalam rumah.
Dan ketika kedua kalinya datang, petugas Densus menemukan bahwa ada kerangka dua jenazah yang berada di ruang tamu.
Kalau bisa Anda lihat, ini saya berada di depan rumah milik Neneng Hatijah.
Dan bisa dilihat ini sekarang sudah ada garis polisi, artinya sudah dilakukan penyidikan lebih lanjut.
Bagaimana kasus ini sebenarnya terjadi.
Saat itu warga juga sering berdatangan ke sini untuk penasaran apa yang sebenarnya terjadi di perumahan ini.
Kalau kita lihat ini ada perumahan padat pemukiman.
Lucu juga melihat bahwa tidak ada sesuatu yang disembunyikan oleh warga di sini.
Dan tidak diketahui oleh maupun RT maupun RW setempat.
Dan saat ini juga ada tiga orang yang dibawa, artinya Neneng Tahijah beserta dua anaknya.
Denny Rohmat dan juga Erna untuk dijalani proses pemeriksaan secara kejiwaan.
Karena ada indikasi bahwa keluarga ini mengalami.
Gangguan jiwa dengan menyembunyikan atau menyimpan kerangka di rumah mereka.
Dan pada saat ini pengembangan juga dilakukan oleh Polsek Cimahi Selatan.
Dibantu dengan Satreskrim dari Polres Cimahi.
Dengan bantuan psikologis, ahli psikologis untuk mengetahui bahwa sebenarnya apa.
Namun saya juga tadi sempat bertanya kepada masyarakat sekitar sini atau tetangga mereka.
Bahwa sebenarnya Neneng Taija ini atau keluarga di sini adalah keluarga yang tertutup.
Tidak pernah berinteraksi selama mereka tinggal di sini.
Artinya mereka hanya sekedar menyapa.
Tapi tidak melakukan interaksi lebih lanjut.
Sempat ketika beredar kabar bahwa sang suami atau yang meninggal tersebut tidak pernah keluar.
Warga sempat bertanya ke mana kira-kira dua orang tersebut.
Neneng Saja menjawab ada di Karawang dan tidak pernah kembali ke sini.
Namun ini juga mengindikasikan bahwa kepedulian warga selalu ditolak oleh pemilik rumah ini.
Pemilik rumah ini selama ini selalu tertutup dengan apa yang dilakukan oleh warga-warga untuk mengetahui prosesnya.
Dan ini rumahnya juga kalau Anda lihat ini sebenarnya banyak sampah berserakan.
Dan ketika polisi masuk ke dalam rumah ini ditemukan beberapa kardus berisi parfum ataupun berisi wangi-wangian kopi.
Ini diindikasikan untuk menyembunyikan bebauan yang timbul akibat penyimpanan kerangka dua jenazah tersebut.
Dan ada indikasi bahwa sang ibu ataupun Neneng Taija ini memiliki kepercayaan yang diyakininya ketika jenazah kedua ini meninggal.
Ada keyakinan bahwa dua jenazah ini akan kembali hidup.
Makanya ini adalah Neneng dan keluarga menyimpan kerangka ini.
Siapa tahu suatu saat kerangka atau jenazah ini bisa hidup kembali, Reinhardt.
Tidak keterangan dari pihak kepolisian ketika sudah melakukan penyelidikan ya terhadap orang yang bernama Neneng ini.
Apa yang menjadi penyebab kematian anak dan juga suaminya begitu.
Dan sampai dengan saat ini dugaan apa atau pasal apa kemudian yang bisa dikenakan terhadap perilaku yang demikian?
Apa kecurigaan ataupun indikasi-indikasi dari pihak kepolisian yang tengah dikembangkan hingga saat ini?
Saat ini rilis dari penyidikan yang sudah berjalan selama kurang lebih 2 hari menyebutkan bahwa Neneng ini memang mengalami kegangguan jiwa.
Artinya ada cognitive error kalau kita berbicara masalah psikologis.
Dan ini juga sejalan dengan pernyataan dari Teddy Hidayat yang merupakan psikolog dari Rumah Sakit Hasan Sadikin menyatakan bahwa.
Ada perilaku yang menyimpang.
Artinya tidak bisa membedakan mana yang baik atau buruk yang menimpa dalam keluarga ini.
Namun bisa juga ada dari keterangan dari kepolisian juga menunjukkan bahwa ketika ditanya kenapa menyimpan ini.
Ada pengakuan dari Neneng Tahijah menyatakan bahwa dia mendapat hidayah ketika melakukan ritual.
Ketika melakukan sholat malam gitu ya, bahwa ada bisikan tolong disimpan ataupun nanti jenazah ini bisa dirawat nanti akan kembali hidup.
Nah, ini juga yang menjadi dasar dari kepolisian.
Untuk membawa ahli dari psikiater atau gangguan jiwa untuk melihat apakah ini memang masuk dalam kategori gangguan jiwa atau menyimpang.
Dan pasal juga belum bisa ditentukan oleh kepolisian karena sejauh ini adalah perilaku penyimpang dari pelanggaran etika dari norma-norma masyarakat.
Dan sejauh ini dua jenazah atau dua kerangka ini sudah dimakamkan oleh pihak kepolisian.
Dan sementara keluarga yang tinggal di sini sekarang berada di Rumah Sakit Jiwa Cisarua.
baik terima kasih artabima untuk laporan ini
Artabima untuk laporan Anda langsung dari Cimahi, Jawa Barat.